Seorang siswa dari salah satu sekolah menengah atas negeri di Kota Serang, Banten.
Membeberkan aturan sekolahnya untuk membeli buku paket dan LKS senilai 3 juta rupiah.
Ai menjelaskan, sejak awal pembagian rapor,
Para siswa dan orang tua siswa yang hadir diminta untuk menyetujui aturan sekolah.
Tentang pembelian buku paket dan LKS hanya dari sekolah.
Para siswa pun diancam jika tak membeli tidak akan mendapatkan nilai.
Ketika ada salah satu murid membeli buku di luar sekolah atau di online.
Itu kita di apa ya, kayak dikasih tahu sama guru.
Kalau misalkan kita beli di online itu, kita nggak akan dikoreksi oleh guru itu.
Mengkonfirmasi praktik jual beli buku paket dan LKS.
Wajib.
Di sekolah ini, Kepala Cabang Dinas Pendidikan Provinsi Banten.
Wilayah Kota Serang Cilegon yang menaungi kebijakan dan aturan sekolah itu menyebut.
Baru menerima informasi itu melalui media sosial.
Karena adanya keluhan dari siswa dan orang tua siswa.
Ini juga saya baru terima informasinya.
Nanti saya coba follow up ya lahan-lahannya.
Kita juga kan belum tahu apakah kebenarannya informasi ini kan.
Sesuai aturan pemerintah pusat sejak tahun 2014.
Telah mengeluarkan aturan larangan penjualan buku paket maupun LKS di sekolah tingkat SMA negeri.
Adi Mazda, Serang, Banten.